Kira kriterianya seperti apa yang cocok untuk menempati postur kabinet di Presiden Jokowi periode kedua ini?
Seperti yang sudah Anda sampaikan tadi sepanjang dialog.
Itu tadi integritas yang terpenting.
Karena berat sekali beban Pak Jokowi di term kedua ini.
Kan Pak Jokowi tidak akan maju lagi.
Pak Kiai mungkin juga tidak akan nyapres lah kemungkinan.
Kemungkinannya kecil lah kemungkinannya nyapres lagi karena alasan usia.
Oleh karena itu tidak ada capres yang atau cawapres yang dominan.
Nah, oleh karena itu partai-partai ini merasa semua punya kesempatan yang sama.
Untuk nyapres dan nyawapres.
Sehingga kerja sungguh-sungguh mereka paling 2 tahun paling lama.
Selebihnya mereka cari logistik untuk menghadapi.
AHY punya peluang yang sama dengan Ibu Puan, dengan Semua yang muda-muda. Anies.
Bayangkan, dan sekarang ongkos politiknya mahal.
Jadi lebih berat untuk apa?
Harus ditancap gas langsung Pak Jokowi ini.
2 tahun pertama.
Kalau Bang Faisal tidak masalah dengan kader profesional ataupun petugas partai.
Kira-kira kalau dari orang parpol yang lumayan gitu untuk.
Ada Profesor Hendrawan Supratikno bisa Bappenas.
Ada Budiman Sujatmiko untuk Menteri Pemuda Olahraga.
Atau menteri yang ngurusi digital dan ekonomi kreatif.
Susah memang carinya, tapi ada.
Jadi bisa jadi menaker.
Jadi ada beberapa lah.
Yang muda-muda juga ada.
Di Nasdem ada Martin Manurung misalnya.
Dan beberapa lagi.